Kita masih bicara mengenai inovasi teknologi karya anak bangsa.
Teknologi kemaritiman menjadi fokus pertahanan Indonesia saat ini.
Mengingat negara kita memang dikelilingi oleh gugusan pulau-pulau.
Dan informasi mengenai PT PAL yang terus mengembangkan teknologi kapal terbarunya.
Sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Saya Budi Adiputro undur diri, teruslah berinovasi. Sebagai negara kepulauan, Indonesia.
Kapal SSV buatan pengembang dari kapal pengangkut jenis landing platform dock. Memiliki panjang 123 meter dan lebar 21,8 meter, kapal ini diklaim mampu berlari di atas air hingga 16 knot dengan ketahanan berlayar hingga 30 hari. Kapal buatan PT PAL hasil kerjasama dengan galangan Korea Selatan ini
Membuktikan Indonesia mempunyai kemampuan menyerap teknologi secara instan.
Sekarang sedang berada di engine control room. Dari ruangan ini semua kegiatan permesinan bisa dikendalikan. Di samping navigasi dan komunikasi dari wheelhouse. Keunggulan dari sisi teknologinya SSV ini apa, Pak? Bisa jelasin? Peralatannya sudah jauh lebih modern, semua lebih ke digital system gitu, seperti misalnya heli transversing system kita.
Kalau dulu secara manual kita tarik, kalau ini sudah semuanya pakai otomatis seperti itu.
Memiliki teknologi modern, kapal canggih pesanan Filipina ini mampu membawa dua helikopter.
Dengan kapasitas angkut mencapai 10.300 ton.
Meski diproduksi di dalam negeri,
Ke depan PT PAL akan membuat infrastruktur kapal selam dalam negeri.
Bekerjasama dengan Korea Selatan.
Dalam pembuatan kapal selam kelas Changbogo ini,
PT PAL mendapatkan kucuran penyertaan modal negara sebesar 1,5 triliun rupiah.
Untuk 3 unit kapal selam.
Sekaligus belajar menyerap semua unsur teknologi bawah laut.
Dengan harapan, di masa depan, Indonesia dapat mandiri di daerah pertahanan kemaritiman.